Meskipun menambah utang negara.
Sementara elemen mahasiswa kembali turun ke jalan menyuarakan 4 tuntutan penolakan kenaikan harga BBM.
Meski negara menyebut kenaikan harga BBM harus dilakukan sebagai langkah penyelamatan APBN,
Namun kebijakan penyesuaian harga dipandang akan melemahkan daya beli masyarakat.
Di tengah melonjaknya sejumlah harga komoditas pokok lainnya.
Bagaimana negara menanggapi penolakan ini dan apa saja langkah lanjutan yang akan ditempuh oleh publik?
Pasca harga yang sudah dinaikkan.
Lalu juga seberapa tepat bantuan bantalan sosial maupun pola subsidi saat ini?
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah tergabung bersama kami.
Pertama, Kepala Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan ada Febrio Kacaribu.
Pak Febrio, apa kabar?
Baik, Mas Bram.
Baik, alhamdulillah. Berikutnya adalah Direktur Eksekutif LSI Jayadi Hanan.
Pak Jayadi, apa kabar?
Baik Mas, selamat malam Mas.
Selamat malam. Dan yang terakhir adalah Ketua Umum PB PMI Abdullah Sukri. Mas Abe, apa kabar?
Baik, Mas Bram.
Alhamdulillah dalam kondisi baik semua.
Bapak-bapak, saya akan ke Pak Jayadi dulu nih.
Kemudian surveinya sudah dirilis tepat satu hari setelah pemerintah menyesuaikan harga BBM.
Apa yang kemudian.
Dalam survei LSI tangkap begitu yang menjadi keinginan masyarakat sebetulnya terkait harga BBM, Pak Jayadi? Survei ini.
Jadi ini sikap masyarakat sebelum keputusan itu diambil ya.
Jadi ini apa namanya survei dilakukan pada tanggal 13 sampai 21 Agustus.
Sebetulnya kami melakukan beberapa kali survei, tapi sikap masyarakat tetap sama ya.
Mayoritas itu menolak kalau pemerintah menaikkan bahan BBM.
Tentu dengan alasan alasan yang sudah kita pahami.
Meskipun di dalam pertanyaan kita sebutkan bahwa kenaikan harga BBM itu untuk mengurangi beban negara.
Kalau BBM dinaikkan, maka beban negara akan bertambah dan bisa saja kita menambah hutang.
Tapi mayoritas masyarakat tetap saja mengatakan sebaiknya tidak dinaikkan.
Yang menyatakan setuju sekitar 27%.
Ya. Nah, sebelum lebih jauh, kalau kita elaborasi di kalangan masyarakat yang kelas menengah bawah tampaknya yang paling banyak menyatakan menolak itu.
Di kalangan masyarakat yang kelas atas, yang pendidikannya lebih tinggi, kemudian pendapatannya di atas 4 juta.
Itu sekitar 42% yang menyatakan menerima kenaikan kalau BBM dinaikkan.
Tapi tetap mayoritas yang menolak ya, 51 persenan.
Cuma itu polanya.
Makin tinggi pendapatan masyarakat, makin menerima dia kenaikan harga BBM itu.
Jadi di sini ada dua soal saya kira, Mas Bram.
Satu, bagaimana pemerintah menjelaskan alasan alasan kenaikan BBM itu sehingga bisa diterima oleh masyarakat, terutama kalangan masyarakat bawah.
Yang kedua, termasuk juga masyarakat yang ini ya, karena masyarakat kelas menengah atas juga mayoritas menolak.
Yang kedua adalah.
Bagaimana pemerintah meyakinkan masyarakat bahwa, terutama masyarakat kelas bawah.
Bahwa kenaikan itu tidak akan menimbulkan shock yang berlebihan jika itu menimbulkan keterpurukan jauh lebih dalam terhadap mereka.
Jadi mungkin dalam logika masyarakat daripada rakyat yang dikorbankan, kira-kira gitu ya.
Rakyat yang menderita, kenapa nggak negara aja menderita?
Barangkali begitu logika yang dipakai.
Nah, ini persoalannya adalah persoalan antara substansi dengan.
Saya kira itu salah satu hal yang mungkin bisa kita ambil.
Apa dari hasil data survei ini.
Pak Jayadi, artinya masalah atau perspektif beban negara, utang negara itu tidak menjadi persoalan untuk mereka yang kemudian menolak.
Yang mayoritas adalah kalangan menengah ke bawah begitu ya maksud Anda.
Saya akan coba ke Pak Rio untuk menanggapi.
Bagaimana kemudian negara Kemenkeu melihat ini, Pak?
Apakah benar masalah sosialisasi itu tidak disampaikan untuk
Yang berada pada level-level berbeda, apa ya, banyak begitu.
Kita akan usahakan terus.
Jadi terima kasih sekali untuk masukannya, Pak Jayadi.
Ini memang informasi-informasi seperti ini.
Akan terus kita gunakan untuk mempertajam kebijakan yang sudah dibuat ya.
Kalau boleh saya jelaskan lagi bahwa.
Di anggaran belanja negara sebelumnya itu.
Untuk tahun 2020.
Itu besarnya hanya 152 triliun.
Lalu ketika harga-harga meningkat,
Khususnya harga minyak.
Dan harga-harga yang lain.
Pemerintah kemudian menahan supaya harga Pertalite itu tidak berubah.
Harga solar tidak berubah.
LPG juga tidak berubah.
Nah, itu membuat pemerintah harus menaikkan.
Subsidi sebesar ke 502 triliun.
Jadi sudah lebih dari 3 kali lipat.
Jadi kalau ditanya.
Masyarakat lindungi daya belinya.
Dilindungi sampai 3 kali lipat.
Tadinya disiapkan 152 triliun.
Kemudian diubah di pertengahan Mei kemarin itu.
Menjadi 502,4 triliun.
Harga terus naik di pasar internasional.
Lalu pemerintah menghitung kembali.
Ini sesuai dengan arahan dari Pak Presiden.
Kementerian Keuangan disuruh menghitung lagi.
Kita melihat bahwa anggaran subsidi itu akan menuju.

Siapa yang menikmati 700 triliun tersebut?
Karena kita lihat.
Mereka yang membeli solar.
Siapa yang membeli Pertalite.
Yang menggunakan solar dan Pertalite itu adalah.
Kelompok masyarakat mampu.
Siapa itu yang mampu?
Termiskin.
Jadi kalau kita
Orang miskin itu di Indonesia.
Tetapi pemerintah selalu meluaskan sedikit ke atas.
Itu kita sebut sebagai miskin dan rentan.
700 triliun itu dinikmati oleh siapa?
Seluruh masyarakat Indonesia.
Lalu kita bertanya.
Yang paling banyak menikmati dari 700 triliun itu siapa?
Masyarakat yang mampu.
Arahan Pak Presiden adalah.
Mari kita alihkan sebagian dari subsidi tersebut.
Yang sangat banyak dinikmati oleh kelas menengah ke atas.
Kita alirkan ke kelas miskin dan rentan.
Itulah yang kemudian keputusan yang diambil sehingga kita.
Alokasikan 24,17 triliun.
Untuk mendukung daya beli masyarakat miskin dan rentan.
Baik, Pak Rio, kalau kemudian Harus kita siapkan.
Kalau kemudian Anda mengatakan ada ketidaktepatan.
Begitu yang menikmati subsidi adalah bukan mereka dari kelas menengah ke bawah.
Apalagi yang membutuhkan.
Mengapa tidak kemudian skemanya adalah membenahi skema dari subsidi yang tepat dulu, Pak?
Kenapa kemudian akhirnya melakukan pengalihan?
Karena rasanya kalau kita tidak mencari sumber masalahnya.
Jangan-jangan kemudian hari akan berulang dan akan ada kenaikan lagi begitu, Pak Rio.
Nah, justru ini adalah langkah pertama.
Langkah pertama adalah kita ambil dari 700 triliun tersebut.
Yang tadi 698 itu.
Kita ambil sebagian, lalu kita siapkan untuk diserahkan langsung ke masyarakat miskin dan rentan.
Sehingga mengurangi ketidaktepat sasaran itu tadi.
Akan tetapi pekerjaan kita masih besar.
Karena kita juga masih ingin.
Karena kita masih lihat bahwa setelah diturunkan pun dari 700 triliun itu,
Sekarang outlook dari subsidi kita masih di 650 triliun sampai akhir tahun.
Ini masih sangat besar.
ini langkah besar
Artinya ini langkah pertama yang kita lakukan.
Nanti kita akan pikirkan lagi bagaimana caranya untuk membatasi konsumsi BBM.
Yang seharusnya dinikmati oleh orang yang berhak.
Ya, subsidinya dinikmati oleh orang yang berhak.
Jadi ini adalah masalah keadilan.
Kita ingin supaya subsidi yang datangnya dari pajak yang dibayar oleh masyarakat.
Itu kita arahkan sebanyak-banyaknya dinikmati oleh masyarakat yang memang berhak.
Itu yang miskin. Baik.
Tanggapan dari Mas Abe.
Mas Abe, seberapa ideal begitu skema yang disebutkan Pak Rio tadi?
Apa jangan-jangan sebetulnya prioritasnya adalah membenahi subsidi agar tepat sasaran dulu?
Sebelum kemudian mengurangi subsidi pada harga BBM ini tadi, Mas Abe.
Kalau skema dan angka-angka saya kira beliau lebih kompeten.
Tetapi kami dari sudut pandang aktivis yang terbiasa.
Dampingi dan mengadvokasi masyarakat di tataran bawah.
Ini jadi banyak kesulitan.
Selama beberapa hari setelah BBM ini naik.
Dari kemudian harga bahan pokok di pasar dan lain sebagainya.
Saya juga belum tahu bagaimana pemerintah mengantisipasi hal-hal seperti ini begitu.
Lalu kemudian juga jangankan jauh ke masyarakat.
Kami yang di mahasiswa tentu akan pasti berpikir.
Ongkos kami ke kampus juga pasti akan semakin mahal.
Lalu kemudian juga biaya kuliah juga akan semakin mahal.
Tentu akan memberatkan orang orang tua kami.
Itu dari sudut pandang mahasiswa saja.
Apalagi kemudian kalau dari sudut pandang masyarakat yang per hari ini.
Kita belum pulih sepenuhnya dari dampak COVID-19.
Banyak warga yang kemudian masih kehilangan tulang punggung keluarganya.
Karena COVID-19, ketika mereka sedang merecovery situasi ekonominya.
Tapi ternyata kemudian masih dibebankan dengan hal-hal seperti ini.
Jadi justru ini yang ingin saya tanyakan dan belum dengar dari pemerintah sampai hari ini.
Bagaimana mengantisipasi skema-skema itu terjadi di depan mata kami.
Di aktivis yang langsung berhadapan dengan masyarakat.
Bagaimana mereka hidup di lapisan bawah.
Mungkin kalau kita yang hidup, bapak-bapak yang hidup di Jakarta.
Yang kemudian juga jarang bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Atmosfer-atmosfer tersebut jarang dirasakan secara langsung.
Tapi bagi kami aktivis yang mendampingi itu betul-betul sangat terasa.
Nah, bahkan sebelum kenaikan harga BBM pun juga masih banyak pertanyaan sebetulnya.
Di beberapa tempat.
Karena kami juga organisasi nasional yang menerima laporan kader.
Bahwa sering kali terjadi kelangkaan BBM di sejumlah daerah.
Terutama di daerah-daerah luar Jawa.
Jadi jangan sampai kemudian pemerintah ini pura-pura tidak tahu siapa pelakunya.
Siapa mafianya dan sebagainya.
Justru kami ingin melihat integritas pemerintah dalam menyeriusi.
Memang benar-benar ingin mensejahterakan rakyat dan masyarakat Indonesia.
Baik, Mas Abe, yang kemudian menjadi empat tuntutan teman-teman PMII kan adalah.
Menerapkan kebijakan subsidi tepat sasaran.
Yang menjadi salah satu poin yang disuarakan pada siang hari ini.
Skema ideal menurut teman-teman aktivis, teman-teman PMI.
Untuk masalah ketepatan subsidi ini tadi, Mas Abe?
Itu sederhana kok, penegakan hukum yang tegas saja.
Penegakan hukum yang tegas, dan saya kira pemerintah sudah tahu lah.
Siapa pemainnya, di titik-titik mana itu terjadi.
Jadi kalau hukum ditegakkan lalu pemberantasan mafia berjalan dengan baik.
Saya kira lancar subsidi kok.
Banyak terjadi kelangkaan BBM itu karena memang ditahan.
Ada pengusaha-pengusaha yang rakus, ada oknum-oknum yang rakus.
Yang kemudian menyumbat saluran itu semua.
Dan saya kira ini pemerintah jangan tutup mata.
Pasti tahu, saya yakin pasti tahu Bapak-bapak sekalian.
Tinggal ditindak dan bagaimana hukum yang berlaku untuk menjalankan itu semua.
Baik, baik. Saya akan menanyakan kepada Pak Rio.
Ini terkait dengan ketepatan kemudian pemberian subsidi.
Anda tadi mengatakan juga bagaimana kemudian.
Pengalihannya melalui bantalan-bantalan sosial yang diberikan.
Kepada masyarakat menengah rentan dan juga masyarakat bawah.
Tapi jangan langsung dijawab, Pak Rio, karena kita akan jeda sejenak.
Kita akan kembali melanjutkan dialog soal polemik kenaikan harga BBM.
CNN Indonesia Newscast akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Masih dalam dialog harga BBM naik, protes merebak.
Saya akan ke Pak Rio, Kepala Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan.
Apakah kemudian bantuan bantalan sosial ini menjadi jawaban begitu?
Untuk kelas yang rasanya tidak mendapatkan keadilan dari subsidi pada pola sebelumnya.
Nah, jadi kita lihat lagi angka-angkanya.
Kita melihat masyarakat itu mulai dari yang termiskin.
Sampai yang terkaya.
Dan itu yang selalu kita lindungi. Nah, lalu 20%,
Dan ini yang selalu menjadi sasaran utama bagi perlindungan sosial kita.
Nah, yang jadi masalah adalah subsidi energi ini jauh lebih besar daripada anggaran kita untuk perlinsos.
Ini misalnya adalah program Keluarga Harapan.
Ini sudah setiap saat kita berikan bantuan.
Nah, kita justru ingin melihat bagaimana supaya masyarakat yang miskin dan rentan ini.
Yang sudah kita topang dengan program PKH.
Diskon listrik waktu itu.
Ini semuanya kita harus bisa perkuat lagi.
Pertanyaannya adalah.
Kan sayang sekali uang 502 triliun dan mengembang menjadi 698 triliun.
Nah, di sinilah logikanya bagaimana kita mengalihkan sebagian dari uang itu untuk langsung diserahkan kepada masyarakat yang membutuhkan.
Nah, tadi kan ada yang mengatakan seperti tadi Mas Abe bilang.
Pak, masih ada yang belum merasakan manfaat itu.
Nah, silahkan dilaporkan ke.
Peduli dan lapor dan sanggah yang ada di Kementerian Sosial.
Karena data yang ada sekarang itu memang harus terus diperbaiki.
Jadi kalau ada masyarakat yang merasa kurang mampu.
Itu bisa mendaftarkan dirinya ke Kemensos.
Seberapa besar kita bantu?
Tiap tahun kita anggarkan ratusan triliun memang untuk kalangan miskin dan rentan ini.
Apakah kita waktu juga membantu miskin dan rentan?
Mobil, yang mampu, yang selalu malah sebenarnya nggak memerlukan subsidi.
Sehingga logika subsidi ini yang harus kita buat lebih berkeadilan.
Baik, baik. Saya akan coba tanya ke Pak Jayadi.
Pak Jayadi, apakah kemudian survei yang kemudian dilakukan LSI kemarin memotret begitu?
Apakah tadi Anda mengatakan bahwa ada semacam
Skeptis terkait dengan soal urusan utang negara, beban anggaran.
Tapi apakah kemudian masalah subsidi ini juga terpotret dengan baik?
Apa yang sebetulnya dibutuhkan dan apa yang harapan masyarakat begitu, Pak?
Ya, pertama ya, sekali lagi mungkin ini persoalan substansi.
Tapi mungkin juga persoalan komunikasi dari pemerintah kepada masyarakat ya.
Kami juga menanyakan menurut masyarakat sebaiknya subsidi itu diberikan kepada subsidi dalam bentuk.
Harga barang, langsung ke barang, atau diberikan subsidi seperti diuraikan oleh Pak Febrio tadi.
Nah, menariknya masyarakat mayoritas memilih subsidi harga barang.
Jadi kan ada gap tuh antara yang dijelaskan oleh Pak Febrio, ya.
Yang menurut kebijakan seharusnya seperti kata Pak Febrio.
Tapi dalam persepsi masyarakat seharusnya itu.
Mayoritas masyarakat mempersepsi harusnya subsidi itu dalam bentuk pengurangan harga barang.
Atau harga barang yang distabilkan.
Alasannya supaya semua bisa menikmati.
Yang kedua saya kira apa namanya, tampaknya persoalan distribusi itu memang menjadi soal ya.
Kami misalnya menanyakan apa yang membuat masyarakat itu menyatakan.
Menilai kinerja pemerintah positif atau negatif.
Yang menyatakan menilai kinerja pemerintah positif, itu alasannya apa?
Antara lain alasannya itu antara lain adalah karena mereka memperoleh bantuan sosial.
Karena mereka memperoleh bantuan dari pemerintah.
Tapi yang menyatakan tidak puas atau menyatakan menilai kinerja pemerintah negatif.
Alasannya juga sama antara yang mereka tidak puas, negatif kinerja pemerintah.
Karena mereka tidak mendapatkan bantuan sosial.
Jadi apa yang saya menduga problem di sini adalah problem di distribusi.
Dan tadi Mas dari PMI juga sama ya, menyoroti hal-hal yang sama.
Meskipun penyebabnya katanya antara lain mafia.
Nah, itu satu, jadi soal distribusi.
Tapi yang lebih substantif menurut saya adalah.
Di survei juga menanyakan apa sih masalah pokok yang saat ini betul-betul mendesak bagi masyarakat.
Dua yang paling mendesak itu.
Saya kira ini mengkonfirmasi yang disampaikan oleh Mas dari PMI tadi ya.
Satu adalah soal harga barang barang kebutuhan pokok.
Jadi itu betul-betul menjadi beban bagi masyarakat.
Yang kedua adalah soal apa namanya, soal tidak bekerja, soal pengangguran.
Tidak tersedianya lapangan pekerjaan.
Nah, jadi persoalan distribusi dan kemudian persoalan komunikasi sosialisasi.
Kemudian persoalan substansi masalah ekonomi sehari hari yang dihadapi oleh masyarakat.
Nah, kita kan bisa membayangkan masyarakat secara dalam kehidupan sehari-hari akan melihat kalau.
Harga BBM naik, pasti harga barang-barang naik.
Sementara mereka merasa tidak punya kepastian misalnya.
Apakah seperti yang tadi diuraikan oleh kelompok nelayan itu ya?
Mereka tidak pasti ini seberapa jauh bantuan bisa membantu mereka gitu.
Jadi lalu yang tadi persoalan persepsi bahwa apakah subsidi harga barang, apakah subsidinya ke orang.
Kalau kita belajar dari yang disampaikan oleh nelayan.
Yang tadi disampaikan di beritanya CNN.
Tampaknya nelayan itu lebih condong kepada subsidinya itu ke.
Individu ya Pak?
Bukan ke orang ya, tapi ke harga barang, tapi dalam disalurkan secara berkelompok.
Jadi saya kira memang ada banyak pekerjaan rumah yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Dan tidak mudah gitu ya untuk membenahi persoalan ini.
Baik, saya akan tanyakan ke Pak Rio, subsidi hadap harga barang ternyata lebih populer begitu.
Menurut survei Pak Rio, seperti apa?
Nah, ini yang mungkin.
Surveinya tatap muka, Pak?
Surveinya tatap muka.
Pakai kan ini adalah data Susenas. Data Susenas.
Itu BPS-nya memang turun ke lapangan.
Pak Rio. Lalu yang kita butuhkan apa?
Ini dijawab oleh Pak Jayadi, surveinya tatap muka begitu, Pak?
Survei turun lapangan, Pak, bukan survei telepon ini.
Karakteristiknya seperti apa.
Mereka itu biasanya memang membutuhkan ada bantuan untuk ibu hamil, anak usia dini.
Untuk anaknya yang SD, anak yang SMP, anak yang SMA.
Bahkan ada juga yang disabilitas dan lansia.
Ini karakteristik orang yang menerima PKH.
Lalu ada juga yang mendapatkan kartu sembako.
Ini 18,8 juta keluarga.
Ini menerima setiap bulannya Rp200.000 per bulan.
Nah, sehingga karakteristik belanja mereka itu memang sangat berbeda.
Dengan masyarakat yang memiliki kendaraan bermotor.
Jadi inilah yang harusnya kita memang fokuskan.
Ketika pemerintah menggelontorkan hampir 700 triliun.
Khususnya bukan tentu orang yang punya kendaraan bermotor.
Tetapi justru adalah masyarakat yang sangat membutuhkan ini.
Baik, Pak Jayadi, apa tanggapan Anda?
Tadi disebutkan juga salah satunya kartu sembako seperti itu menjadi salah satu substitusi rasanya.
Ya, saya tidak berani menganalisis ke sana ya.
Persepsi masyarakat bawah pun dalam survei ini sama gitu.
Bahwa sebaiknya subsidi harga barang gitu.
Jadi mungkin itu persoalannya bukan di substansi ya.
Tapi persoalan bagaimana menjelaskan kepada mereka.
Atau ada salah persepsi soal subsidi itu.
Mereka inginnya tetap dapat bantuan sosial.
Tapi pada saat yang sama harga barang nggak naik akibat kenaikan harga BBM.
Bisa juga begitu kan?
Tapi yang ingin saya tegaskan bahwa.
Survei ini turun ke lapangan, Pak Febrio.
Ada puluhan pertanyaan yang sifatnya detail kita tanyakan kepada masyarakat.
Baik, Pak Jayadi.
Saya ingin mencoba menegaskan kembali.
Apakah kemudian yang dimaksud dalam survei Anda subsidi barang itu adalah
Kemudian ketika harga BBM naik.
Masyarakat berharap bahwa dengan adanya subsidi barang ini akan menekan atau tidak kemudian menaikkan harga yang sudah ada sekarang.
Begitu, Pak Jayadi.
Ya itu, saya kira memang perlu didalami di situ ya.
Bahwa jangan-jangan masyarakat itu tetap ingin harga barangnya rendah.
Tapi pada saat yang sama bantuan sosial tetap ada.
Termasuk masyarakat yang miskin ya gitu. Jadi.
Jadi kalau begitu kan persoalan di komunikasi kan.
Kalau masalah itu.
Menjelaskan bahwa ini loh kalau Anda dapat bantuan sosial.
Maka Anda dibantu untuk mampu menghadapi kenaikan harga harga barang.
Nah, itu barangkali yang menjadi salah satu pokok soal juga saya kira.
Selain tadi, saya kira banyak pihak pemerintah juga sering mengakui bahwa persoalan distribusi.
Bantuan sosial itu memang sering kali menjadi masalah.
Saya dengar sumber data.
Untuk bantuan sosial itu banyak.
Dan sering kali tidak sinkron satu sama lain.
Yang memberikan bantuan sosial atau apa pun namanya bantuan itu kan macam-macam namanya.
Beliau menyebut PKH, ada juga sebenarnya untuk pendidikan KIP ya.
Lalu ada yang baru ini BSU.
Nah itu apa namanya, bagaimana tuh koordinasinya?
Apa yang menyampaikan kepada masyarakat itu kan.
Apakah itu terdistribusi secara betul betul baik atau tidak, itu saya tidak tahu.
Baik, Mas Abe seperti apa?
Apakah kemudian mahasiswa dan juga teman-teman aktivis melihat ada ketidaktepatan komunikasi gitu?
Utamanya kepada masyarakat kelas menengah ke bawah, Mas Abe.
Ini justru menimbulkan kecurigaan bagi saya ketika BLT yang menjadi solusi.
Ini kekhawatiran saya, ini kekhawatiran kecurigaan kami.
Situasi BBM dinaikkan ini sengaja agar pemerintah diberikan kesempatan untuk membuat program BLT.
Yang nanti bisa dimanfaatkan beberapa pihak tertentu untuk tahun politik di tahun 2024.
Karena sudah terbukti bahwa kita memberikan bantuan secara langsung kepada masyarakat yang memiliki tingkat ekonomi rendah.
Mohon maaf, biasanya literasi politiknya juga rendah.
Sehingga justru akan menjadi.
Tunggangan pihak-pihak tertentu untuk menjadi klaim untuk menggait suara di tahun 2024 nanti.
Karena ini pasti BLT-nya akan berlangsung berbulan-bulan ke depan dan juga kalau situasinya tidak berubah.
Saya kira sampai tahun depan juga akan dilaksanakan.
jadi jangan sampai ini menjadi tunggangan politik
Kan terbukti BLT ini jadi senjata politik di beberapa negara berkembang.
Termasuk juga di Indonesia di periode-periode sebelumnya.
Ini bisa diklaim menjadi satu wacana manis politik.
Begitu janji-janji kepada masyarakat.
Mohon maaf, memiliki literasi politik yang kurang begitu baik.
Lalu kemudian juga.
Ini kalau saya diberikan kesempatan bertanya kepada Bapak Presiden, Presiden Jokowi.
Di beberapa kesempatan kalau saya tidak salah lihat.
Karena masih ada jejak medianya.
Beliau mengatakan bahwa tidak terlalu suka dengan konsep BLT ketika memberikan bantuan langsung secara tunai ke masyarakat.
beliau lebih suka memberikan bantuan kepada usaha
Memberikan bantuan kepada usaha produktif begitu.
Tapi ternyata tidak terjadi pada kasus hari ini.
Lalu kemudian juga mengatakan di media besar juga bahwa.
Sampai akhir tahun ini dipastikan tidak akan ada kenaikan BBM.
Tapi ternyata belum sampai habis tahun ini.
Ada kenaikan BBM. Baik.
Kemudian dengan situasi hari ini Indonesia sedang banyak kedatangan tamu dari luar negeri.
Karena kita memegang presidensi G20.
Yang mana Indonesia dijadikan percontohan negara yang.
Memiliki pemulihan ekonomi yang baik.
Tapi justru dengan adanya hari ini.
Ini menjadi pertanyaan kembali buat pemerintah.
Apakah memang ini bisa menjadikan itu.
Dijadikan alasan begitu. Baik, kita akan Jadi ini justru pertanyaan-pertanyaan yang muncul dari kami yang tadi kembali.
Yang selalu mendampingi masyarakat langsung di tataran paling bawah.
Baik, kita akan tanyakan ke Pak Rio.
Seperti apa? Apakah jangan-jangan tidak sesuai dengan keinginan presiden?
Pengalihan kepada sektor yang produktif begitu.
Bukan pada bantuan sosial.
Pemirsa, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita masih akan melanjutkan dialog harga BBM naik.
Saya akan ke Pak Febrio.
Pak Febrio, sebelum jeda tadi kita membahas bagaimana rasanya Presiden.
Menginginkan pengalihan pada sektor produktif begitu.
Apa yang kemudian dikomunikasikan kepada Kementerian Keuangan?
Dan bagaimana akhirnya pilihan bantuan bantalan sosial ini menjadi pilihan.
Untuk kemudian mensubstitusi tadi kenaikan harga ini, Pak?
Perlindungan sosial kita itu selalu ada dua cara, selalu arah.
Yang pertama adalah yang berbasis keluarga.
Yang berbasis keluarga ini sebenarnya sudah mulai.
Sejak tahun 2007.
Ini setiap tahun kita bantu 10 juta keluarga.
Ini yang masuk di dalam program keluarga.
Jadi ini sudah sejak tahun 2007 programnya.
Itu ada dan itu tidak tanpa syarat.
Syaratnya, misalnya dia anak usia dini ada di keluarga itu.
Maka dikasih tambah berapa.
Lalu anak SD itu besarnya 900.000 satu tahun.
Kalau dia punya anak SMP 1,5.

SMA ada 2 juta rupiah per tahun.
Kalau disabilitas dan lansia itu 2,4 juta per tahun.
Nah, ini dibayarnya bulanan kepada keluarga.
Juta keluarga yang termiskin tadi itu.
Jadi ini programnya sudah sejak
Ini program yang berkelanjutan.
Lalu ada juga program kartu sembako.
Ini untuk 18,8 juta keluarga.
Lalu terakhir waktu kemarin kita menghadapi COVID,
Kita juga berikan diskon.

Itu sampai setengah dari penduduk Indonesia menikmati diskon listrik.
Lalu kita perkuat lagi dengan BLT desa.
Bahkan saat ini kita juga masih punya yang namanya kartu prakerja.
Nah, ini banyak ke arah keluarga.
Tapi kemudian dari sisi yang produktivitas.
Termasuk adalah kartu prakerja tadi itu contohnya.
Bagaimana kita ingin produktivitas itu memang meningkat.
Terutama di kelas menengah.
Dia terancam kehilangan pekerjaan ketika.
Pandemi kemarin.
Kita siapkan pelatihan untuk kelas menengahnya.
Lalu bagaimana dengan UMKM?
Umkm selama ini sudah mendapatkan bantuan dalam bentuk subsidi bunga kur.
Itu pagunya meningkat terus dari 200 triliun menjadi 300 triliun.
Itu setiap tahun pemerintah memberikan subsidi bunga untuk itu.
Bahkan selama pandemi kita berikan lagi.
Khusus untuk PKL.
Dan juga nelayan, waktu itu kita pastikan mereka tetap bisa berusaha.
Jadi kalau kita lihat.
Sisi keberpihakan dari budget kita, dari belanja kita.
Memang sangat kuat untuk keluarga yang kurang mampu.
Dan juga untuk usaha mikro dan juga UMKM.
Nah, inilah yang kemudian membuat kita semakin mengerti bahwa.
Kalau ada yang namanya subsidi energi yang sudah mencapai hampir 700 triliun.
Ini masalah ketidakadilan.
Justru di sini letaknya bagaimana kita mengalihkan sebagian dari itu.
Untuk orang-orang yang lebih berhak.
Tapi kemudian ketika ada pandangan sejumlah pihak begitu mengatakan.
Ketika dinaikkan maka akan berdampak domino begitu terhadap harga sejumlah komoditas.
Yang saat ini juga sudah naik sebelum harga BBM naik.
Apakah kemudian itu juga menjadi perhitungan?
Betul. Nah, jadi ketika
Kita mendesain kebijakan ini.
Sudah pasti kita tujuannya adalah daya beli masyarakat.
Kita pilih secara spesifik daya beli masyarakat.
Siapa yang persisnya kita lindungi secara lebih kuat.
Pasti miskin dan rentan.
Nah, dalam konteks ini kita lihat bahwa kenaikan harga Pertalite dan juga solar kemarin.
Kita hitung hanya sekitar 8 triliun rupiah.
Maka kita siapkanlah kompensasinya, kita siapkanlah bantalannya lebih banyak daripada 8 triliun tersebut.
Akhirnya kita keluar angka dengan 24,12 triliun rupiah.
Lalu siapa penerimanya?
Jadi masyarakat yang kita lindungi itu memang semakin semakin targeted.
Baik, baik. Ini kemudian menarik.
Begitu saya akan menanyakan kepada Pak Jayadi.
Pak Jayadi, apakah kemudian ini juga tergambar dalam survei yang LSI lakukan, Pak?
Apakah kemudian masalah subsidi ini menjadi hal yang sangat dibutuhkan?
Dan kemudian menjadi penyelamat begitu rasanya dari kenaikan sejumlah komoditas ini.
Ya, kalau kita perhatikan sikap masyarakat terhadap yang mayoritas tetap menginginkan subsidi itu tidak.
Tidak dikurangi ya, itu kan kita bisa menilai bahwa persoalan harga BBM itu menjadi faktor yang sangat penting.
Di dalam kehidupan sehari-hari ekonomi masyarakat gitu.
Nah, apa namanya? Tapi saya kira yang disoroti oleh Mas Abdullah Sukri tadi itu penting juga ya.
Untuk poin yang penting.
Bahwa lagi-lagi ke soal tata.
Kelola berbagai bantuan atau bantalan sosial itu.
Jangan sampai tata kelolanya menjadi persoalan juga.
Atau bahasa yang lebih umum kembali menjadi tidak tepat sasaran.
Dan masyarakat kan kemudian bisa memiliki referensi ke situasi pandemi kemarin.
Bahwa bahkan untuk ketika masyarakat sedang mengalami keterpurukan akibat situasi pandemi.
Bantuan untuk COVID-19 pun dikorupsi.
Kan itu juga jadi isu tersendiri begitu ya.
Hal hal seperti itu juga hal yang penting untuk meyakinkan masyarakat bahwa.
Memang pengurangan subsidi energi itu memang dibutuhkan bukan semata-mata untuk mengurangi beban anggaran negara.
Tapi selain untuk membantu masyarakat.
Itu untuk menciptakan keadilan seperti yang disampaikan oleh Pak Rio tadi.
Nah, kalau aspek itu tidak terterima oleh masyarakat.
Maka akan terus menerus terjadi penolakan gitu.
Nah, penolakan itu kan menimbulkan social cost, biaya sosial.
Misalnya demonstrasi besar besaran.
Nah, itu social cost-nya besar juga ketukan Pak Rio.
Misalnya macet, apa namanya, bensin yang terbuang akibat macet di mana mana itu juga.
Menimbulkan masalah, menimbulkan kerugian dan sebagainya.
Saya kira ya memang ini persoalan yang tidak mudah.
Tapi itu antara lain berawal dari, kalau menjawab pertanyaan dari Mas Bram tadi,
Apa persoalan energi, persoalan BBM itu masih menjadi salah satu jantung kehidupan sehari-hari masyarakat.
Itu dia di otak atik harganya, dia punya efek itu.
Domino kalau istilah Mas Bram tadi, ke mana-mana gitu.
Artinya bisa mempengaruhi banyak komoditi begitu ya.
Saya terakhir ke Mas Abe.
Mas Abe, apa langkah lanjutan yang akan dilakukan teman-teman mahasiswa?
Apakah kemudian ketika ini tidak didengar, maka akan ada aksi lain selain turun ke jalan?
Seperti apa, Mas Abe?
Rumusnya kan begini Mas Bram, kita bergerak ketika terjadi sesuatu.
Kita bergerak dengan hati nurani, tidak diingin dengan oleh siapa pun.
Dan kita bergerak dari Sabang sampai Merauke.
Artinya sesuatu yang salah sedang terjadi hari ini.
Dengan kenaikan harga BBM dan itu langsung terjadi di masyarakat.
Nah, artinya semoga saja disampaikan Pak Rio betul-betul terjadi dan menjadi jalan keluar terkait angka-angka APBN dan sebagainya.
Tapi kalau kemudian ini memang betul-betul tidak menyelesaikan.
Satu kebijakan saya kira bukan hal yang haram untuk dievaluasi atau akan dicabut.
Jadi kami PMII akan terus bergerak mendampingi masyarakat.
Masyarakat masih butuh diadvokasi.
Kita selalu ada di garda terdepan untuk menyuarakan kepentingan rakyat.
Dan tentunya kita sama-sama mencintai bangsa.
Dan negara ini.
Semoga Pak Rio, Pak Jayadi, dan saya sendiri di organisasi kepemudaan bisa sama-sama mencari solusi yang terbaik.
Dan tentunya kita ingin agar negara ini maju dan keluar dari situasi krisis seperti pada hari ini.
Baik, artinya bergeraknya adalah turun ke jalan lagi esok begitu, Mas Abe?
Ya, turun ke jalan kita mengadvokasi, menyambungkan masyarakat kepada stakeholders dengan diskusi.
Dengan.
Mungkin FGD dan lain sebagainya.
Untuk memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Dan kemudian mencari jalan keluar bersama-sama begitu.
Tapi per hari ini kita sudah mengeluarkan instruksi kepada seluruh cabang PMI Indonesia.
Dan bisa Mas Bram cek sendiri melalui tayangan CNN, saya kira sudah banyak liputannya.
Sudah banyak teman-teman yang turun.
Seperti pada hari ini, saya hanya memprediksi hanya 2.000 kader yang turun.
Tetapi ternyata tadi sampai 5.000 kader yang turun.
Dan itu digerakkan dengan sukarela dan.

tadi di seputaran monas
Baik, saya akan terakhir ini ke Pak Rio.
Pak Rio, seperti apa kemudian ketika Pak Jayadi tadi mengatakan dari potret surveinya.
Sebenarnya ini masalah komunikasi.
Apakah kemudian akan membenahi komunikasi soal bagaimana perspektif itu bisa sampai ke masyarakat, apalagi di tingkat menengah ke bawah, Pak Rio?
Saya pikir bagus sekali ya.
Komunikasi memang harus terus kita perbaiki, kita tingkatkan.
Tapi yang dalam waktu jangka dekat.
Yang harus kita pastikan dari sisi pemerintah adalah itu tadi, daya beli masyarakat.
Dan masyarakat ini kita ikuti tentunya bukan hanya sekali dalam berapa bulan.
Tapi kita lihat minggu demi minggu.
Contohnya kemarin dengan inflasi bulan Juli sudah.
Lalu kemudian kita identifikasi apa penyebabnya.
Ternyata ada beberapa barang kebutuhan pokok yang memang susah didapatkan sehingga harganya meningkat.
Contohnya adalah bawang merah, cabai keriting.
Dan sebagainya. Nah, satu bulan kemudian pemerintah bergerak dengan sangat cepat.
Kemudian inflasinya malah turun di bulan Agustusnya.
Nah, itu karena lainnya kemudian hasil dipastikan tersedia.
Gerakan seperti inilah yang dibutuhkan dari pemerintah dan juga tentunya harus berkolaborasi dengan masyarakat.
Pemerintah ini tentunya juga pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah.
Kita semua harus bahu-membahu menjaga daya beli masyarakat dan tentunya seperti yang disampaikan oleh Mas Abe.
Kita sama-sama mencintai Indonesia, mari kita jaga masyarakat dan juga masyarakat khususnya yang miskin dan rentan.
Terus kita jaga daya belinya.
Demikian Mas Bram.
Baik, itu menjadi kunci penting begitu ya.
Dan kita lihat seperti apa nanti kemudian kelanjutan dari polemik ini baik dari kemudian sisi pemerintah.
Dan juga akan misi maupun dari teman-teman mahasiswa dan aktivis akan seperti apa nantinya.
Terima kasih atas waktu Anda, Kepala Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan Pak Febrio, Direktur Eksekutif LSI Pak Jayadi.
Dan Ketua Umum PB PMI Mas Abdullah Sukri telah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newscast. Salam sehat selalu, Bapak-Bapak.
Terima kasih. Terima kasih Mas Adi. Terima kasih.
terima kasih pak bram
Indonesia Newscast akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.